Sebanyak 34 orang meninggal dunia.
Akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Sebanyak 16 orang dinyatakan hilang.
Banjir lahar hujan menerjang kawasan di sekitar Gunung Marapi, Sumatera Barat.
Data BPBD Provinsi Sumatera Barat hingga Minggu sore,
Dilaporkan 34 orang meninggal dunia.
Dan 16 lainnya dalam pencarian.
Sampai hari ini.
Data terakhir yang kami terima.
Untuk korban meninggal sudah mencapai angka di 34 orang. 34 orang.
Dengan sebaran 16 korban ditemukan, 16 korban di Kabupaten Agam.
Kemudian 18 korban meninggal di Kabupaten Tanah Datar.
Untuk korban hilang, Pak, masih adakah yang dicari?
Masih sampai saat ini tim gabungan TNI Polri, Basarnas, dan juga BPBD.
Dibantu masyarakat masih melakukan pencarian.
Diperkirakan masih ada sekitar 16 lagi korban yang hilang.
Korban yang hilang. Banjir lahar hujan Gunung Marapi juga memutus sejumlah ruas jalan nasional.
Nasional Sialing penghubung Kota Padang dan Kota Bukit Tinggi.
Serta jalan nasional di kawasan Lembah Anai.
Yang menghubungkan Padang Pekanbaru.